Sementara libur panjang Idul Adha dimanfaatkan sejumlah warga untuk berlibur.
Di Surabaya, tiket kereta api antar kota baik dalam maupun luar provinsi sudah ludes terjual.
Sedangkan di Bandara Juanda, sejumlah tujuan favorit penerbangan dipadati ribuan penumpang.
Antrian panjang calon penumpang kereta api di Stasiun Pasar Turi Surabaya pada momen libur panjang Idul Adha ini sudah terjadi sejak pagi hingga sore.
Tiket 4 kereta api ekonomi yaitu Jayabaya, Kertajaya, Maharani dan Cepu Ekspres telah ludes terjual.
Yang tersisa tinggal tiket kereta api eksekutif dan bisnis.
Semua tiket diperkirakan akan habis terjual pada puncak arus mudik 12 dan 13 September.
PT KAI sendiri sudah menyiapkan dua gerbong tambahan untuk mengantisipasi membludaknya penumpang dadakan.
Untuk tambahan, kita ada tambahan gerbong, 2 gerbong K3 dengan okupansi.
2 kali 106 untuk tanggal 9, 11, sama 13 saja.
Pemandangan serupa juga terjadi di Mojokerto.
Sejak Minggu pagi, ratusan calon penumpang memadati stasiun kereta api Mojokerto untuk menikmati libur panjang Idul Adha bersama keluarga.
Sejumlah calon penumpang lebih memilih kereta api berjarak dekat untuk menghemat biaya dan waktu liburan.
Mau jalan-jalan ke Sidoarjo sama murid-murid saya. Berapa orang, Bu?
Kenapa kok memilih Sidoarjo, Bu, untuk liburan?
Karena terjangkau dengan
Tidak usah pindah-pindah transportasi.
Sementara di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo, ribuan penumpang juga memadati ruang tunggu dan check-in bandara.
Tujuan domestik seperti Jakarta, Denpasar, Balikpapan, dan Makassar serta tujuan internasional Singapura masih menjadi pilihan favorit penumpang.
Tiket saya biasanya sih kemarin saya lewat Garuda di Terminal 2, kebetulan kemarin habis saya harus naik Lion.
Ya kalau untuk high season gini pasti mahal lah.
Biasanya cuma 400, sekarang udah kena 800, 700 berapa kemarin.
Hingga Minggu siang, arus kepadatan penumpang di Bandara Juanda sudah mencapai 20.000 penumpang.
Jumlah ini diperkirakan akan terus naik hingga puncak arus libur panjang pada 12 dan 13 September.